Rabu dini hari lalu di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan ini diawali oleh penolakan warga atas kehadiran aparat yang bertujuan menjadi mediator.
Warga dengan pihak Pertamina dalam persoalan sengketa lahan di wilayah tersebut. Salah satu warga yang ikut dalam kericuhan tersebut mengklaim bahwa pihak aparat yang diikuti oleh gabungan ormas terlebih dahulu melakukan tindakan represif dalam proses mediasi tersebut sehingga konflik pun terjadi dan mengakibatkan jatuhnya korban luka-luka. Oh, enggak, itu dari pihak mereka dulu waktu pas mau ngebongkar pagar, kami warga hanya menahan. Pas udah mulai dorong-dorongan, tiba-tiba dari arah mereka melemparin batu ke bawah, ke pihak kami. Otomatis ya kita nahan supaya dia nggak ngebongkar pagar itu, biar nggak ini, akhirnya terjadi ricuh di situ, bentrokan, dan makin banyak korban juga, termasuk saya. Budi, salah satu warga yang sudah 20 tahun lebih tinggal di kawasan ini, menyesalkan konflik antara warga dan aparat penegak hukum serta ormas ini yang
Kian melebar di tengah masyarakat, padahal nasib warga yang tinggal di tempat tersebut belum memiliki kepastian. Apalagi masuknya alat berat untuk melakukan proses penggusuran yang terjadi selama ini menurutnya tidak sesuai dengan aturan hukum yang berlaku, karena hingga kini proses peradilan masih berjalan di pengadilan untuk memastikan hak tinggal warga. Janji pemberian santunan terhadap warga yang terdampak penggusuran hingga kini belum ia terima, namun proses penggusuran terus berjalan. Ya, pada hari Senin ya, kurang lebih jam 11 siang, itu ada alat berat namanya bulldozer ya, itu meratakan tempat ini. Karena ini temboknya satu dengan saya mengawasi sama keluarga saya, anak istri, istri saya. Nah, pas lagi ke bawah, ke belakang, tiba-tiba kepala bulldozer itu geser.
Geser turun, dorong. Nah, itu tembok kamar anak saya sedang belajar di dalam. Cuman memang waktu
Itu dia tembok sama belajar kurang lebih 3,5 meter ya. Sempat dia belajar, dia kaget.
Ada dur gitu langsung dia keluar. Nah pas keluar saya, wah ini pasti kena saya langsung ke
Alat. Kenapa Pak tempat saya didorong? Tidak sengaja. Saya tanya, siapa ketua yang sini yang menjalankan?
Proyek ini. Nah, saya temuin, kenapa itu didorong? Ya itu bahasanya, jawabannya tidak sengaja. Warga Pancoran.
Menyebut mereka bersedia meninggalkan lahan seluas 4,8 hektar yang sudah ditinggalinya selama lebih
Dari 20 tahun tersebut, asalkan proses taat.
Hukum dan mengedepankan asas kemanusiaan. Hingga berita ini diturunkan, pihak Pertamina
Belum berhasil dikonfirmasi. Ausirion Dholu, Andriawan Saputra, Jakarta.